Wah, weekend ini mau ke mana?
Ini tuh udaranya lagi panas banget di sini.
Kayaknya enak kalau kita berenang-berenang ya.
Kebetulan di Tangerang tuh ada tempat baru namanya.
Seru banget dan hari ini saya mau ngajak ponakan saya main di sini.
Selain wahana air, di sini juga disediakan outdoor playground yang tidak kalah seru.
Tuh lihat ada mobil listrik.
Lengkap dengan perosotan.
Dan juga ayunan.
Dan juga ada kereta mini yang akan membawa kita keliling area outdoor ini.
Tapi kalau siang seperti ini,
Jangan lupa ya nanti pakai topi dan juga sunblock.
Sekarang saatnya kita mendinginkan suasana dan juga badan.
Ke dalam air.
Jangan lupa ganti baju renang dulu dong.
Yuk sini-sini pasukan, kita berubah dulu.
Inspirasinya kita tuh ceritanya mau bikin Tangerang rasa Bali gitu.
Biar orang tuh nggak perlu jauh-jauh ke Bali lagi.
Tapi bisa ngerasain Bali vibes tuh di Tangerang gitu.
Makanya kalau ngelihat teman-teman semuanya tuh pasti bisa kelihatan.
Kalau misalnya ini tuh Bali banget.
Ada beberapa wahana air yang bisa kita coba di waterpark ini.
Untuk anak-anak, bisa mencoba perosotan.
Jangan lupa pakai ban pelampung yang lucu ya.
Main tembak-tembakan air juga seru.
Sambil kita menunggu guyuran ember raksasa yang akan mengguyur kita.
Kalau mau santai-santai menikmati suasana sambil naik pelampung di kolam arus juga bisa.
Kita cukup duduk manis dengan pelampung.
dan arus kolam juga bisa menikmati suasana yang menarik
Membawa kita berkeliling area waterpark.
Gak ketinggalan, ada kolam mandi bola.
Yang pastinya disukai anak-anak.
Tapi tenang, orang dewasa juga boleh main kok.
Harganya sama fasilitasnya sesuai.
Karena emang kebetulan suka banget berenang.
Jadi kita sering datang ke waterpark yang di mana-mana gitu.
Berikutnya yang bikin jantung dak dikduk.
Tapi seru banget untuk dicoba.
Apalagi kalau bukan Tower Slide.
Yang warnanya tuh juga gemes-gemes gitu.
Ya udah, bismillah yuk.
Kita naik, pemirsa.
Doain selamat ya.
Ternyata benar, lumayan serem ya.
Kenceng banget turunnya tadi.
Jadi perhatikan ya.
Kalau misalnya anak Anda mau mencoba.
Atau anak-anak bisa coba seluncur yang lebih pendek aja deh.
Sambil menunggu keponakan saya yang masih main air tuh di sana.
Saya istirahat dulu deh sebentar di Paradiso.
Yang suasananya tuh ala-ala cafe di Bali gitu.
Untuk tiket masuk terbagi dalam tiga jenis.
Tiket silver, yaitu masuk kolam saja seharga Rp39.000.
Untuk Senin sampai Jumat.
Dan Rp55.000 di Sabtu dan Minggu.
Tiket Gold yang sudah termasuk outdoor playground.
Seharga Rp55.000 di Senin sampai Jumat.
Dan Rp75.000 di Sabtu dan Minggu.
Dan untuk tiket platinum yang bisa mengakses semua wahana,
Harganya Rp79.000 di Senin sampai Jumat.
Dan untuk Sabtu Minggu harganya Rp99.000.

Ponakan-ponakan sudah pada pulang ya. Saatnya kita makan-makan yang banyak. Iya, pengen cari tempat yang bisa menyenangkan hati lah. Cari makanan yang bisa terjangkau. Ya.
Karena kita nih untuk tempat-tempat seperti ini gitu kan.
Satu-satunya tempat yang nyaman.
G-Town Square yang ada di Gading Serpong, Tangerang ini.
Menyajikan aneka makanan dan minuman Nusantara.
Ada oriental, western, dan juga modern.
Dan suasananya tuh mirip-mirip pusat kuliner yang ada di Thailand sana.
Supaya nggak bingung mau pesen apa,
Ada baiknya sebelum ke sini Anda browsing dulu makanannya.
Supaya pas sampai, kita tinggal cari deh tenannya.
Sambil makan, kita juga bisa menikmati suasana hiruk pikuk perkotaan.
Sambil menyantap makanan enak.
Mantap sudah ini sih.
Dan pilihan saya jatuh pada dakochi alias sate.
Ada dua nih yang saya pesan.
Yang rasa brown chicken dan yang satu lagi rasa bulgogi.
Terus saya juga pesan beef roll.
Ini yang varian kimchi dan juga enoki.
Nah, untuk makanan penutup,
Saya pilihnya es krim kelapa.
Dan juga minumnya es kuwut Bali.
Rasa koko pandan yang seger ini nih pemirsa.
Sate ayam Jepangnya.
Mantap ya, kita cobain satu-satu dulu.
Empuk dan bumbunya tuh meresap sampai ke dalam.
Memiliki luas hampir 8.000 meter persegi,
Pusat kuliner ini menghadirkan sekitar 200 pelaku kuliner UMKM.
Yang dibagi menjadi dua bagian.
Terdiri dari luar dan juga dalam ruangan.
Dan semuanya ini bisa ditemui setiap hari.
Mulai pukul 4 sore hingga 10 malam.
Sempurna udah malam ini ya.
Makan udah kenyang.
Ada minuman segar.
Ada dessert yang manis gurih.
Dan dengerin tuh lagunya, lagu yang tren sekarang ya.
Kalau gitu saya mau.
Sambil dengerin lagunya sampai habis.
Besok mau ke mana lagi?
Tungguin tiap weekend ya.
Makan apa lagi ya?